Terakhir, saudara, trauma healing korban lahar hujan.
Keceriaan kembali terlihat pada anak-anak di pengungsian Sungai Jambu.
Di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Mereka larut dalam pemulihan trauma.
Untuk menghapus kenangan buruk akan bencana lahar hujan Marapi.
Tawa dan sorak-sorai anak-anak.
Terdengar di pengungsian korban banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Di Sungai Jambu, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Mereka bernyanyi, tertawa, dan bermain bersama.
Dalam layanan pemulihan trauma.
Tidak hanya di wilayah Sungai Jambu.
Pemulihan trauma ini secara estafet juga akan dilakukan.
Di beberapa titik pengungsian lainnya di Kabupaten Agam.
Semoga akan memberikan suatu nuansa bahagia.
Menguatkan kesehatan mental dia.
Setelah melihat satu minggu ini.
Kejadian, maaf, bencana yang mereka mungkin juga lihat langsung.
Karena juga keluarganya juga di antaranya ada yang terdampak oleh bencana tersebut.
Jadi waktu yang singkat ini kita berikan.
Agar kembali pulih harapan kita.
Dengan layanan trauma healing pada anak-anak ini,
Harapannya, mereka perlahan bisa melupakan kenangan buruk.
Akan tragedi bencana yang terjadi beberapa waktu lalu.
Rio Johannes, Kompas TV Padang, Sumatera Barat.